Diduga melakukan aksi bugil secara langsung di media sosial.
RR ditangkap petugas Satuan Reskrim Polresta Denpasar.
Di sebuah apartemen pada Jumat dini hari pekan lalu.
Perempuan berusia 32 tahun asal Cianjur, Jawa Barat ini.
Diduga melakukan hal tersebut dengan motif mendapatkan uang.
Menurut keterangan polisi, RR sudah melakukan aksi bugilnya di medsos.
Selama 9 bulan terakhir.
Uang yang dihasilkan dari aksinya ini mencapai 25 hingga 50 juta rupiah per bulan.
Dalam penangkapan itu, polisi menyita sejumlah barang bukti.
Seperti telepon seluler beserta kartunya, kartu ATM, dan alat peraga.
Yang digunakan saat beraksi.
Tindakan tak terpuji ini disebut melanggar undang-undang pornografi.
Pelaku pornografi yaitu melalui medsos Mango.
Modus operandinya dengan cara mempertontonkan.
Aurat atau telanjang bulat ya.
Secara live pada medsos Manggo tadi.
Kronologis kejadian, ya.
Jadi pada saat kita mendapatkan informasi tentang adanya live.
Kita langsung melakukan penggerebekan di lokasi.
Pada jam 02.00 saat si pelaku live.
Langsung kita lakukan penangkapan.
Atas perbuatannya, RR dapat dijerat dengan pasal berlapis.
dan diperlukan penangkapan
Undang-Undang Pornografi dan Undang-Undang ITE.
Dengan ancaman hukuman paling lama 12 tahun penjara.
Nanang Astika, Denpasar, Bali.